Indonesia dalam waktu dekat akan segera menyelenggarakan turnamen bulu tangkis kelas dunia.
Salah satunya Daihatsu Indonesia Masters 2021 yang akan diselenggarakan di Pulau Dewata, Bali.
Tepatnya di Bali International Convention Center dan Westin Resort pada 16 hingga 21 November mendatang.
Ajang ini sekaligus membuka rangkaian turnamen bulu tangkis dalam negeri yang hampir 2 tahun vakum akibat pandemi.
Disampaikan Ketua Umum PBSI Agung Firman Sampurna dalam konferensi pers daring Rabu 3 November 2019.
Turnamen ini akan berlangsung dengan sistem gelembung dan tanpa dihadiri penonton.
Mengingat saat ini Indonesia masih dalam situasi pandemi.
Daihatsu Indonesia Masters 2021 sejauh ini diikuti 256 pembulu tangkis dari total 26 negara peserta.
Namun jumlahnya disebut PBSI.
Masih dapat terus bertambah.
Tak hanya itu, Ketum PBSI juga memastikan bahwa turnamen ini akan bertabur pemain top kelas dunia.
Seperti Viktor Axelsen asal Denmark, Kento Momota asal Jepang, dan Ratchanok Intanon asal Thailand.
Pemain-pemain terbaik dunia itu akan hadir.
Karena untuk BWF World Tour itu yang akan menjadi satu rangkaian di situ itu adalah 8 terbaik dunia.
Jadi 32 terbaik dunia.
Untuk Indonesia Master, 32 terbaik dunia Indonesia Open, dan 8 terbaik dunia untuk BWF World Tour Finals-nya.
Di sisi lain, tunggal putra andalan Indonesia, Anthony Sinisuka Ginting.
Juga mengaku tak sabar tampil pada gelaran Indonesia Masters 2022.
Meski sedang dalam fase pemulihan.
Ginting menyebut Indonesia Masters merupakan salah satu turnamen favoritnya.
Karena pernah menyabet dua emas pada 2000.
dua ribu delapan belas dan dua ribu dua puluh lalu
Untuk persiapan di Daihatsu Indonesia Master 2021 di Bali sejauh ini sudah cukup baik.
Dan kita masih ada kurang dari 2 minggu dan waktu yang cukup juga untuk bisa mempersiapkan lebih baik lagi.
Semoga bisa memberikan terbaik di Bali nanti.
Buat saya, pertandingan Daihatsu Indonesia Master merupakan pertandingan yang favorit.
Karena saya memiliki kenangan yang manis juga.
Saya bisa meraih dua medali emas di tahun-tahun sebelumnya.
Jadi Daihatsu Indonesia Master adalah salah satu turnamen favorit.
Hingga kini, PBSI mengaku belum dapat memasang target perolehan medali atlet Indonesia pada turnamen kali ini.
Karena pihaknya akan terlebih dahulu mengevaluasi kondisi tiap-tiap atlet yang baru saja mengikuti berbagai macam kompetisi di berbagai negara.
Tahun ini, gelaran Daihatsu Indonesia Masters 2022.
Akan menjadi turnamen pembuka dari tiga rangkaian turnamen yang dihelat PP PBSI dalam tajuk Indonesia Badminton Festival 2022.
Selanjutnya akan digelar Indonesia Open 2021 pada 23 hingga 28 November dan BWF World Tour Finals 2021.
Pada tanggal 1 hingga 5 Desember mendatang, yang seluruhnya diselenggarakan di Pulau Dewata, Bali. Nabila Putri, Jakarta.